Dalam acara pembukaan konferensi tingkat tinggi ASEAN 2016 di Laos,
Para pemimpin negara-negara ASEAN meresmikan peluncuran kampanye pariwisata Visit ASEAN at 50.
Dalam rangka memperingati 50 tahun ASEAN tahun depan.
Pariwisata menjadi sektor yang sangat penting untuk ASEAN.
Karena merupakan salah satu sektor penyumbang kontribusi pertumbuhan ekonomi ASEAN yang cukup besar.
Mari kita lihat seberapa besar kontribusi sektor pariwisata terhadap pertumbuhan ekonomi negara-negara di ASEAN.
Kita lihat dulu untuk pendapatan per kapita per tahun tahun 2015 untuk negara-negara di ASEAN.
Kita lihat di mana posisi Indonesia.
Kita lihat dulu Indonesia di posisi ke-5 besar di ASEAN, yaitu mencapai 3.346 dolar Amerika per tahunnya.
Pendapatan per kapita berdasarkan data dari World Bank.
Sementara yang paling tinggi di ASEAN adalah Singapura yang mencapai hampir 53 ribu dolar Amerika per kapita per tahun pendapatan negaranya.
Kemudian disusul.
Brunei Darussalam dengan 36 ribu dolar Amerika per kapita per tahunnya.
Sementara disusul di tempat ketiga ada Malaysia hampir 10.
Di tempat keempat ada Thailand yang mencapai hampir 6.000 dolar Amerika pendapatan per kapita masyarakatnya per tahun di tahun 2000.
Kemudian diikuti Filipina, Vietnam, Laos, Myanmar, dan terakhir adalah Kamboja.
Kita bergeser ke industri pariwisata.
Ini baru kita masuk ke dalam sektor pariwisatanya, yaitu.
Penerimaan dari industri pariwisata untuk negara-negara di ASEAN.
Indonesia merupakan yang paling besar dalam penerimaan industri pariwisata di tahun 2015 dalam miliar dolar Amerika.
Mencapai 82,36 dolar Amerika pada tahun 2015 lalu.
Ini dia pendapatan industri pariwisata di Indonesia tahun lalu mencapai 82 miliar dolar Amerika.

Walaupun kita lihat potensi dari pariwisata negara-negara ASEAN ini memang selain potensi alam juga ada potensi budaya dan juga potensi pariwisata makanan.
Inilah yang paling dijual oleh negara-negara ASEAN untuk mendatangkan turis-turis asing dari luar negeri.
Walaupun juga termasuk turis-turis dari sesama negara ASEAN.
Walaupun Indonesia merupakan negara di ASEAN tahun 2015 dengan penerimaan dari sektor industri pariwisata terbesar.
Terhadap pertumbuhan ekonomi ini tidak sebesar Thailand.
Kita lihat ke data selanjutnya.
Thailand ini merupakan negara dengan industri pariwisata termaju di ASEAN.
Paling tidak untuk kontribusinya terhadap penerimaan pertumbuhan ekonomi di ASEAN.
Ternyata bukan Thailand, Thailand ternyata menempati posisi dua.
Thailand di tahun 2015 lalu.
Yang paling tinggi ini justru terjadi di Kamboja.
Pariwisatanya memang sekarang sudah mulai dikembangkan.
Tentunya untuk Kamboja seperti misalnya adalah Angkor Wat yang menjadi ikon dari Kamboja sendiri.
Untuk kontribusinya terhadap pertumbuhan ekonomi.
Kamboja di tahun 2015 lalu.
Di mana posisi Indonesia?
Walaupun Indonesia menjadi negara dengan pendapatan dari sektor pariwisata terbesar tahun 2015.
Namun sumbangan sektor pariwisata baru mencapai
Saya mengatakan baru mencapai karena potensinya masih sangat besar untuk Indonesia.
Mengembangkan sektor pariwisatanya sehingga juga mampu berkontribusi ataupun berbicara banyak lagi terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kemudian kalau kita lihat Malaysia ini masih lebih tinggi dibandingkan Indonesia.